Doni Oktavianus Rabu siang berhasil ditangkap polisi Polsek Pengabuan.
Usai melarikan diri setelah membunuh kedua orang tuanya, Hairul Anwar dan Rohma.
Ia ditangkap tak jauh dari kediamannya di Lorong Jambu RT 03 Desa Teluk Nilau, Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Jambi.
Menurut Kapolres Tanjung Jabung Barat, AKBP Muharman Arta, peristiwa tersebut terjadi pada Selasa dini hari.
Usai tersangka yang berusia 33 tahun ini mendapat bisikan gaib melalui mimpi guna membunuh kedua orang tuanya.
Kedua orang tuanya dianggap dajal dan mesti dilenyapkan.
Tersangka berstatus lajang anak pertama dari dua bersaudara ini sudah sering bermimpi akan menghabisi nyawa orang tuanya.
Kasus ini terungkap usai tetangga mendatangi rumah korban.
Pintu maupun jendela bagian depan tertutup, sementara hari sudah siang.
Tiga saksi masuk melalui pintu samping menjumpai kedua korban terkapar di lantai.
Kejadian tersebut langsung dilaporkan ke Polsek setempat.
Sehari-hari memang untuk tersangka ini tinggal satu atap, satu rumah bersama kedua orang tuanya yang menjadi korban.
Untuk sementara pengakuan tersangka motifnya mendapat.
Seperti bisikan gaib yang menyampaikan bahwa orang tuanya adalah dajjal, pendosa, dan harus dibunuh.
Tersangka mengaku mendapat mimpi dari almarhum nenek dan pamannya bila nyawa kedua orang tuanya mesti dihabiskan.
Dua kali dimimpiin.
Disuruh bunuh di mimpi itu.
Oh, kenapa kamu percaya, Ron?
Yang.
Sudah meninggal, sebelum meninggal juga ada pesan terakhir.
Catat nama kamu katanya. Siapa yang sudah meninggal?
Saat ini tersangka masih menjalani pemeriksaan intensif dan akan dilakukan pemeriksaan kejiwaan.
Tersangka dijerat pasal 338 tentang pembunuhan, diancam hukuman 15 tahun pidana penjara.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.